Setelah ditetapkan sebagai tersangka, Irjen Pol Ferdy Sambo menjalani pemeriksaan perdana sebagai tersangka.
Di tempat yang sama, Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo menyampaikan arahan Kapolri.
Bahwa Satgasus Merah Putih yang sebelumnya dipimpin Ferdy Sambo resmi dibubarkan.
Satgasus Merah Putih awalnya dibentuk mantan Jenderal Kapolri Tito Karnavian.
Untuk meredam aksi 411 kemudian berkembang mengenai kasus-kasus besar lainnya.
Seperti narkoba, korupsi, hingga pelanggaran informasi dan transaksi elektronik atau ITE.
Pembubaran ini dilakukan Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo sejalan dengan pemeriksaan perdana.
Terhadap Verdi Sambo sebagai tersangka.
Kasus dugaan pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat di Makobrimob pada Kamis 11 Agustus 2000.
2022. Pada malam ini juga Bapak Kapolri secara resmi sudah menghentikan kegiatan dari Satgasus Polri.
Artinya sudah tidak ada lagi Satgassus Polri. Ya, jadi sudah clear untuk Satgassus Polri.
Dan tentunya kami mohon untuk rekan-rekan bersabar, tim semuanya sedang bekerja.
Baik tim sidik maupun tim dari inspektorat khusus. Ini semuanya masih bekerja.